Si melekete kamu Bara.
Aku nungguin kamu sampai perutku mulus kayak gini.
Kamu dari mana saja sih, Bara?
Aku habis dari rumah Juragan Dahlan, Sir.
Ya Allah, Bara.
Itu sama saja kamu menentang bahaya.
Aku hanya ingin memastikan bahwa Mardian tidak menebar kejahatan.
Itu namanya kamu gegabah.
Besok waktunya kita untuk membongkar kejahatan siapa sebenarnya manusia harimau itu.
Kamu ndak jadi mules.
Iya, aku lupa.
Tapi sekarang aku mulus lagi.
Ora.
Bo, gimana cara serahannya?
Luar biasa, Den Ayu.
Hantaran dari Den Mardian banyak sekali.
Banyak sekali perhiasan, baju-baju, kain-kain, dan peralatan makan.
Dan banyak lagi, Denayu.
Sayangnya kenapa, Mbok?
Sayangnya Den Mardian tidak datang, Den Ayu.
Kenapa dia tidak datang ya?
Malam ini, kalian boleh menghabiskan kebahagiaan kalian berdua.
Besok ada tugas penting untuk kalian.
Menghabisi seluruh anak keturunan Kiai Ageng Prayogo.
Sebentar lagi adalah hari bahagiamu.
Sebentar lagi juga calon suami kamu akan datang.
Malu dilihat sama tamu-tamu.
kau itu mah
Kamu bikin garis depan pintu itu.
Lalu kamu siram dengan air kendi ini.
Kemudian kendi untuk upacara kamu ganti dengan kendi ini.
Aku ingin mengungkap belang manusia harimau itu depan semua orang.
Aku satu langkah masuk ke dalam.
Sudah habis aku dibantai sama jagoan-jagoan di dalam itu.
Aku yakin kamu punya segudang akal.
Iya, aku pikirkan dulu ya caranya supaya bisa masuk ke dalam.
Sudah siang begini Juragan Dahlan belum datang juga.
Rombongan Juragan Dahlan belum datang, Mbak Yu.
Udah sabar dulu, nanti juga mereka datang.
Lebih baik kita nunggu di dalam, ayo. Banyak tamu loh.
Saya mau ke rumah Pak Rahman.
Kisanak undangan?
Saya ini kepala rombongan dari pengantin pria.
Saya memang diutus terlebih dahulu untuk menangkal pengantin dari hal-hal yang tidak diinginkan.
Seperti hal-hal gaib dan sejenisnya.
Kalian kenal Ki Maruto?
Ki Maruto orang pintar dari Kudus itu? Kisana orangnya.
Lihat saja penampilan saya. Apa saya sudah pantas menjadi Kimaruto?
Ki Meruto orang yang sangat terkenal sekali. Tapi saya belum pernah melihat orangnya. Rupanya seperti ini potongannya.
Dengar, saya bisa merubah kalian. Dalam sekejap mata, kalian bisa berubah menjadi.
Oh tidak, jangan Ki, jangan. Silakan Ki, silakan masuk.
Silakan Ki, nanti saya jelaskan ke Pak Rahman. Juragan Dahlan telah mengirim dukun terkenal untuk menangkal balak.
Oh iya, tolong bilang juga, saya tidak usah dibayar. Tapi bawakan saya saja makanan untuk oleh-oleh yang enak.
Mari Ki, silakan masuk.
Dia ini disuruh Juragan Dahlan.
Bawakan saja makanan yang enak-enak.
Untuk dibawa pulang, Bayu.
Dukun terkenal dari Kudus.
Kiriman besan untuk menjaga keselamatan kita.
Mari Mbak Yu.
Kamu memang luar biasa, Sir.
Akal kancilmu luar biasa.
Hebat sih memang hebat aku.
Tapi jantungku ini.
Rasanya mau copot.
Aku dapat makanan.
Aku sedang puasa, Sir.
Puasa apa lagi toh, Bara?
Kamu tuh ya puasa terus.
Kapan kita makan enaknya?
Aku makan aja.
Selamat datang, Juragan. Mari, Mari, mari.
Sampai jumpa.